Peristiwa Isra Miraj menjadi pengingat untuk menjalankan kewajiban.
Di tengah pandemi, jadikanlah sholat sebagai kekuatan untuk bertahan.
Mintalah pertolongan kepada Allah dan bersabarlah.
Karena sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar.